Sikap Gubernur Nusa Tenggara Barat yang juga anggota Majelis Tinggi Partai Demokrat Tuan Guru Bajang.
Yang menyatakan dukungannya kepada Presiden Jokowi di Pilpres mendatang.
Tentu menimbulkan kontroversi, apalagi yang berusaha mengaitkan sikap politik dari TGB ini.
Dengan sikap politik dari Partai Demokrat.
Bagaimana sikap Partai Demokrat terkait dengan sikap politik Tuan Guru Bajang ini?
Kami sudah tersambung lewat jalur telepon dengan Ketua DPP Partai Demokrat,
Ada Bang Jansen Sitindaon. Selamat malam, Bang Jansen. Selamat malam. Bang Jansen. Budi, Putranto ya? Ya, Budi Adiputro, Bang Jansen.
Dengan wacana atau pernyataan bahwa TGB sendiri mendukung Jokowi untuk melanjutkan kepemimpinan di periode kedua ini, Bang Jansen. Jadi yang pertama begini, Mas Budi, sikap TGB tersebut bukanlah sikap resmi Partai Demokrat, itu dulu ya. Ya. Jadi itu adalah sikap dan dukungan TGB pribadi kepada calon presiden yang dia sukai, dalam hal ini Pak Jokowi.
Jadi tolong jangan dikait-kaitkan sikap TGB tersebut dengan Demokrat. Itu dulu.
Yang kedua, di internal kami Partai Demokrat memang terbuka ruang terhadap munculnya pendapat yang beragam.
Sampai kemudian nanti pada waktunya sikap resmi partai di pilpres ini akan diputuskan oleh majelis tinggi.
Karena di anggaran dasar anggaran rumah tangga.
Rumah tangga kami di Partai Demokrat memang imperatif dikatakan.
Terkait persoalan pilpres itu yang memutuskan adalah forum majelis tinggi.
Jadi pasca putusan majelis tinggi inilah seluruh kader harus patuh. Oke.
Termasuk TGB sendiri dan kami semua kader Partai Demokrat di seluruh Indonesia ini. Oke, apakah suara TGB sendiri di internal Bang Jansen?
Apakah suara TGB sendiri di internal Partai Demokrat masih didengar atau masih menjadi pertimbangan gini?
Suara atau aspirasi politik TGB yang sudah diungkapkan tadi?
Terkait persoalan pilpres ini ya, semua opsi masih terbuka.
Masih mengalir sangat dinamis.
Ya. Jadi sedinamis aliran pilpres ini yang muaranya kita baru akan tahu ketika pendaftaran nanti dibuka oleh KPU di tanggal 4 sampai dengan 10 Agustus nanti. Oke.
Apakah sebelumnya partai sendiri sudah mengetahui bang bahwa sikap politik TGB ini memang agak berbeda?
Atau memang sudah punya sikap tertentu gitu terkait dengan pilpres mendatang seperti yang sudah diungkapkan?
Apakah sudah tahu sebelumnya gitu, Bang?
Sudah dikonsultasikan atau sudah dibicarakan?
Dengan internal Partai Demokrat gitu Bang, mengenai sikap pribadi TGB ini?
Kalau konsultasi sih tidak ada ya.
Tapi terkait apa yang disampaikan TGB itu saya kira karena sudah masuk di ruang publik.
Bukan hanya Partai Demokrat saja yang tahu. Tapi
Masyarakat Indonesia juga kan sudah tahu. Oke, Bang Jansen. Baik.
Bang Jansen, tentu saja ini kan mengundang kontroversi di mana-mana.
Banyak juga pihak yang menganalisa gitu, terutama di sosial media nih Bang.
Salah satu komentar yang cukup menarik perhatian adalah dari aktivis 98 ada Faisal Assegaf.
Yang mengatakan, saya bacakan ya Bang ya.
Kalau tidak salah apa namanya quotes-nya.
Beliau mengatakan begini di Twitternya.
Manuver Gubernur NTB Tuan Guru Bajang ini mendukung JKW jelas atas arahan SBY.
Sebagai seorang kader Demokrat, TGB tidak akan berani mengambil keputusan tanpa berkonsultasi dengan SBY.
Langkah TGB beri sinyal kubu Cikeas sudah takluk dengan sangat berharap JKW membalas dengan merangkul AHY sebagai cawapres.
Ini ada komentar-komentar yang rame di sosial media seperti ini.
Salah satu dari Faisal Assegaf.
Komentarnya gimana, Bang?
Bener nggak tuh, Bang?
Faisal itu sedang meraba dalam gelap.
Dan yang dia raba itu salah lagi.
Jadi bukan desain SBY, tidak ada hubungan dengan Pak SBY sama sekali gitu Bang ya?
Oh, tidak ada, tidak ada, tidak ada, tidak.
Itu makanya saya katakan di awal tadi.
Di internal kami Demokrat ini ya terbuka ruang terhadap munculnya pendapat yang beragam.
Sampai nanti majelis tinggi akan memutuskannya.
Bang, ini kan ya.
Abang kan katakan ini akan diputuskan oleh majelis tinggi.
Apakah nama TGB sendiri juga masuk dalam radar atau bahan lobby dari Partai Demokrat yang akan digodok gitu, Bang?
Untuk capres atau cawapres gitu misalnya?
Jadi begini, kita di Demokrat ini surplus kader.
Jadi ada TGB, ada Mas AHY, ada Pak D, Gubernur Jawa Timur Pak Soekarno.
Jadi kita ini surplus kader, banyak kader.
Biarlah nanti kemudian ya.
Jadi wasit yang paling adil itu kalau kita bicara kontestasi ya, apalagi pilpres.
Wasit yang paling adil itu kan survei.
Nanti kemudian kita bisa melihat angka-angkanya kan.
Di survei sendiri kader Partai Demokrat yang paling tinggi siapa bang?
Tentu itulah nanti kemudian ya dalam forum majelis tinggi akan dibicarakan.
Jadi TGB kalau misalnya disuruh memilih gitu Bang, nanti akan diperjuangkan dalam lobby-lobby politik untuk komunikasi pencalonan gitu.
Apakah yang akan disorongkan TGB?
Atau AHY, Bang?
Oleh Partai Demokrat nih?
Kemungkinan besar gitu, Bang.
Bukan persoalan suka atau tidak suka.
Wasit yang paling adil itu ya adalah survei.
Yang terakhir sekali.
Hari ini, memang per hari ini, dari beberapa lembaga survei yang kita baca ya, untuk posisi calon wakil presiden itu elektibilitas yang paling tinggi itu memang Mas AHY.
Itu survei ya.
Itu.
Bunyi di survei itu, kelihatan di survei.
Jadi kemungkinan nama AHY yang kemudian akan disorongkan gitu Bang ya, menjadi salah satu bahan dari lobby politik Partai Demokrat.
Yang terakhir sekali Bang Jansen, apakah dengan
Belum, belum.
majelis tinggi belum memutuskan itu
Itu belum.
Kalau melihat survei terkini maksudnya seperti kata abang tadi.
Yang terakhir sekali Bang Jansen.
Melihat sikap politik TGB yang kemudian sudah diungkapkan secara publik gitu dan menjadi kontroversi di kemudian hari.
Apakah akan ada komunikasi atau mungkin.
Atau ada pembicaraan internal gitu dari Partai Demokrat kepada TGB sendiri, Bang?
Kalau sanksi belum ada, itu kan yang saya katakan tadi.
Kalau nanti majelis tinggi sudah memutuskan, ya, siapa yang akan kita dukung di pilpres ini.
Maka seluruh kader wajib ya dalam barisan yang rapi.
Siapa yang keluar dari garis itu, ya silahkan dia mengundurkan diri, ya atau diberhentikan.
Ini majelis tinggi sampai per malam ini belum memutuskan siapa pun yang kita dukung.
Bahkan berkoalisi dengan partai mana pun kita belum memutuskan.
Jadi kuncinya adalah nanti ketika majelis tinggi sudah memutuskan siapa capres dan cawapres yang akan didukung oleh Partai Demokrat ya.
Terima kasih sekali lagi Bang Jansen Sitindaon, Ketua DPP Partai Demokrat.
Atas klarifikasi dan konfirmasi kepada CNN Indonesia, Bang.